Kita bergeser ke informasi lain mengenai Kementerian Ketenagakerjaan akan melakukan sidak ke perusahaan BUMN maupun perusahaan swasta terkait kepatuhan perusahaan melindungi karyawan dengan jaminan pensiun.
Sepanjang 2017, tim pengawas Kemenaker dan BPJS Ketenagakerjaan sudah memeriksa 71 perusahaan.
Hasilnya, sebagian besar perusahaan itu belum menjalankan ketentuan jaminan pensiun.
Jaminan pensiun BPJS Ketenagakerjaan adalah jaminan yang wajib dijalankan perusahaan.
Bila setelah mendapatkan teguran perusahaan tetap membandel, Kemenaker akan membuat rekomendasi agar perusahaan tidak mendapatkan pelayanan tertentu.
Misalnya perizinan usaha, izin yang diperlukan dalam mengikuti tender proyek, izin mempekerjakan tenaga kerja asing, hingga izin perusahaan penyedia jasa pekerja.
Saat ini Kementerian Ketenagakerjaan dan BPJS Ketenagakerjaan terus melakukan penguatan kinerja tim pemeriksa terpadu.
Tim pemeriksa terpadu ini dibentuk oleh Kemenaker dan BPJS Ketenagakerjaan.
Yang beranggotakan pengawas dari kedua institusi.
Tahun ini Kemenaker menargetkan akan memeriksa lagi 102 perusahaan.